Panji, kamu gak usah sedih, Panji.
Terima kasih udah nyelamatin Papa.
Papa harus tenang.
Bukannya Bu Laras sudah melarang kalian.
Untuk tidak berada di rumah sakit ini.
Tadi Om Surya pingsan.
Terus aku bawa Om Surya ke sini.
Kalian nggak boleh berada di sini.
Tunggu apa lagi?
Saya betul-betul mohon kali ini aja.
Saya dan Aida ada di sini.
Karena kami begitu khawatir dengan keadaan Pak Surya.
Ternyata Aksan benar-benar udah berubah.
Kan sekarang juga udah ada dokter Panji.
Om Surya pasti baik-baik aja.
Kita pulang aja ya, Tante.
Bagus kalau kamu nggak.
Aksan, kamu gak seharusnya bersikap begini sama Aida.
Apa salah mereka?
Mereka nggak merugikan rumah sakit ini kan?
Mereka nggak salah apa-apa kan?
Gak seharusnya kamu mengusir mereka seperti ini, Aksan.
Aku terpaksa bersikap seperti ini sama kamu.
Udah nggak apa-apa kok, dokter.
Lagi pula kalau Oma Laras nanti lihat kita di sini.
Juga Oma Laras pasti akan usir saya.
Kita pulang ya, Tante.

Ida pasti sedih dengan sikap aku tadi.
Tapi aku terpaksa ngelakuin itu.
Demi kebaikan dia.
Kebetulan kamu ada di sini.
Saya akan tanya sesuatu sama kamu.
Kalau kamu mencari arsip yang bernama Juan.
Memangnya untuk apa kamu mengambil arsip itu?
Karyawan yang bernama Juan itu.
Dia bekerja di sini sekitar tahun 1990-an.
Ada hubungan apa sama dia?
Tadi saya sedang membersihkan ruangan arsip.
Dan saya melihat di situ ada salah satu arsip yang mapnya paling kumuh dan paling jelek.
Jadi saya berencana untuk menggantikan mapnya dengan yang lebih.

Hanya mengambil yang bernama Joan saja.
Itu bukan bagian pekerjaan kamu.
Itu bagian arsip.
Apa yang bisa saya kerjakan?
Ya saya kerjakan.
Tanpa mengandalkan orang lain.
Baiklah kalau begitu.
Map itu dikembalikan lagi ke tempatnya.
Jangan sampai lupa.
Kamu gak usah sedih, Panji.
Terima kasih udah nyelamatin Papa.
Papa nggak boleh punya pikiran yang macam-macam.
Ini akan berakibat buruk buat jantung Papa.
Terlebih lagi sekarang.
Belum ada donor jantung yang cocok.
Buat jantung papa.
Sedangkan hasil terakhir.
Penyumbatan yang ada di jantung Papa.
Jadi papa harus.
Dan gak boleh banyak pikiran.
Kamu gak usah sedih seperti itu, Panji.
Papa udah mengikhlaskan semuanya.
Kalaupun Papa dipanggil Yang Maha Kuasa sekarang.
Insya Allah Papa siap.
Papa juga udah gak kuat seperti ini, Panji.
Kalaupun Papa meninggal.
Siapa tahu di sana Papa bisa bertemu putri Papa.
Bertemu anak.
Memang apa yang terjadi sama anak Papa?
Putri yang Papa cari-cari selama ini.
Dia sudah meninggal.
Tadi Anas datang ke rumah.
Dia mengajak Papa ke sebuah kuburan.
Sebenarnya Papa juga nggak percaya.
Papa yakin kalau anak Papa masih hidup.
Tapi kenyataan ini sangat menyakitkan, Panji.
Papa nggak kuat terima kenyataan ini. Pa, ini.
Ini semua belum ada bukti yang jelas kan, Pak?
Jadi bisa aja.
Ini semua kabar bohong, Pak.
Aku akan cari.
Fakta yang jelas tentang keberadaan anak.
Papa harus janji sama aku. Papa harus.
Harus mau berjuang untuk hidup Papa.
Buat kesembuhan Papa.
Aku di sini buat Papa.
Aida, ini saya sengaja ngambil darah kamu.
Jantung kamu sekarang dalam keadaan yang baik.
Atau masih ada yang perlu kita omongin?
Tapi jangan sering-sering ya dokter.
Nggak mungkin sering-sering, Aida.
Cukup saya ambil sekali untuk bisa mendapatkan hasilnya ya.
Saya terpaksa mengambil darah kamu dengan cara seperti ini.
Karena inilah satu-satunya cara.
Saya bisa melakukan.
Tes DNA terhadap kamu dan Papa.
Dan membuktikan apa kamu benar-benar anak papa atau bukan.
Saya nggak mungkin terus terang sama kamu.
Karena saya takut jantung kamu akan kembali bermasalah.
Dokter lagi mikirin apa sih? Kok bengong?
gak mikir apa apa kok
Nggak ada apa-apa. Suster, sebentar.
gak mikir apa apa
gak mikir apa apa
Saya mau.
gak mikir apa apa
gak mikir apa apa
Terhadap dua.

Kamu kayaknya ngindarin aku.
Kan sekarang kita udah satu.
Aku cuma mau nanya soal pernikahan kita, Za.
Kan kamu udah janji, Za.
Kamu akan menikah sama aku.
Kalau udah terbukti kalau yang di makam itu adalah Nafa.
Iya kan, Za?
Kamu gak lupa kan?
Jadi kapan kita nikah, Za?
Indira, tolong deh jangan bahas masalah ini dulu ya.
Aku masih banyak kerjaan.
Secepatnya aku akan kabarin kamu.
Za, kamu nggak boleh kayak gitu dong sama aku, Za.
Indira, lihat ini semua tuh karena kamu.
Sampai jatuh semua, untung tabungnya nggak pecah.
Kok kamu marahin aku sih, Zah?
Kan kamu yang dorong aku.
Kamu benar-benar keterlaluan, Za.
Maaf ya, Suster. Iya.
Pa, besok hasil tes DNA Papa dan Aida akan keluar.
Kita akan tahu apa Aida benar anak papa atau bukan.
Aku sangat berharap kalau Aida benar-benar putri Papa yang hilang.
Karena itu akan membuat semangat hidup Papa terus tumbuh. Dan Papa akan berjuang untuk hidup Papa.
Loh, ini kan tasnya dokter Panji.
Kok bisa ketinggalan ya?
Apa aku anterin aja deh?
Di rumah sakit kan ada Oma.
Gak apa-apa deh. Siapa tahu aku nggak ketemu Oma.
Dok, ini hasil tes DNA dari sampel yang dokter kasih kemarin.
Oh ya, makasih ya.
Di dalam amplop ini akan terlihat kebenarannya.
ini punya dokter ya